Kalau bosnya dipanggil Madam Pretty itu ternyata ada tante aku. Dan dia juga udah tahu kalau aku yang ngatur semuanya.
Sampai dia bisa nyanyi di kafe.
Panjang ceritanya, Pak.
Yaudah, aku mau istirahat dulu ya.
Rumah tertunda dong.
Loh, kok kamu malah mikirin kayak gitu?
Ibu kan gak pernah nyuruh kamu untuk beliin rumah ibu.
Tapi kan El udah janji sama ibu.
Janji harus ditepatin.
Ibu gak mau kamu melakukan segala sesuatunya.
Karena berutang janji sama ibu.
Ibu pengen kamu melakukan segala sesuatunya itu.
Dengan hati yang seneng.
Yang bisa bikin kamu itu bahagia.
Kalau misalnya seandainya.
Kamu gak mau atau terpaksa.
Untuk perform di cafe nya Madam Pretty.
Ya lebih baik kamu mundur aja.
Ibu gak apa-apa kok.
Ibu cuma pengen lihat kamu itu senang dan bahagia.
Pokoknya apa pun yang kamu lakukan.
Apa pun keputusan kamu.
Ibu pasti dukung kamu.
Kok malah bengong?
Banyak pikiran, Ibu.
El tuh butuh banget pekerjaan ini, Bu.
Ya, ada dua alasan.
Karena El pingin mandiri.
El pingin beli kebutuhan El.
Dengan uang El sendiri.
El nggak mau ngerepotin ibu.
Nyusahin ibu lagi.
Cuman kalau El tetep perform di cafenya Madam Pretty.
Sama kelakuannya Aldino selama ini.
Bayar orang segala macam.
Dan yang kedua.
El kalau perform kan harus sama mic.
Sedangkan El tuh gak nyaman sama Mike.
Ibu selalu bilang sama kamu.
Bahwa kamu itu adalah tanggung jawabnya ibu.
Jadi kamu butuh apa-apa.
Kamu perlu apa-apa.
Ibu pasti usahakan semua kebutuhan kamu.
Jadi kamu gak usah mikir macem macem.
Kamu gak usah mikir aneh-aneh.
Tanggung jawab kamu.
Tanggung jawab ibu itu memenuhi kebutuhan kamu.
Masalah Aldino.
Aldino itu melakukan itu karena dia tahu kamu punya kemampuan.
Tapi dia bingung mau ngomong sama kamu seperti apa.
Mungkin takut kamu tersinggung.
Kan kamu tahu sendiri.
Kamu itu galak kan sama cowok.
Dia pasti udah minta maaf kan sama kamu?
Nah, sekarang masalah yang Mike.
Kalau menurut Ibu lebih baik.
Kamu gak usah mikirin Mike.
Yang penting kamu suka.
Seperti Ibu bilang tadi.
Kalau kamu gak suka.
Kamu gak happy.
Kamu gak bahagia perform di cafenya Madam Pretty.
Kamu gak usah lanjutin.
Pokoknya ibu gak mau.
Jadi kamu itu pikiran dan beban.
Pasti mau mandi kan?
Mel mau mandi.
Ibu bikinin makanan ya.
Kamu capek ya, baby?
Aku tuh semuanya berantakan.
Gara-gara mami gak ada aksinya.
Mami punya plan.
Apa plan Mami gak ada.
Buktinya Michelle sepanjang acara dia seneng-seneng aja.
Malah aku yang kesasar ke hutan.
Kalau Mami gak ngerahin teman-teman kamu.
Untuk cari kamu ke hutan.
Kamu gak akan diketemuin, tau gak, baby?
Kamu bisa jadi anak harimau tau.
Mami itu suruh semua guru-guru.
Teman-teman kamu malam-malam cari kamu ke hutan.
Pokoknya kamu harus diketemuin.
Aku tetap sial kan?
Baby, kamu tahu nggak?
Teman sekelas kamu si Aldino itu.
Terang-terangan dia gak mau bantu kamu nyari ke hutan.
Karena katanya kamu terus-terusan bikin masalah sama dia.
Belum lagi, baby.
Saat Mami marahin ibunya Michelle di depan ibu dia.
Dia itu cari muka sama ibunya Michelle.
Belain ibunya Michelle.
Aduh, ngeselin banget deh.
Kenapa sih semua orang tuh nyebelin?
Gak ada gitu yang biarin aku happy.
Jangan marah-marah terus ya sayang.
Dua malam gak ada lu.
Apalagi pengunjungnya sedikit.
Madam Pretty uring-uringan terus.
Namanya juga Madam Pretty.
Kalau nggak uring-uringan.
Yaudah, siap-siap dulu ya.
Gue juga lanjut kerja.
Apa kabar, madam?
Kamu ngapain ya ke sini?
Saya menjalankan tugas saya, madam.
Pede banget kamu ya mau ngejalanin tugas kamu di sini setelah kamu bolos 2 malam tanpa izin.
Saya kan udah izin, madam.
Oh, yang kamu kirim message itu ya?
Kamu pikir saya ini teman kamu?
Jadi kalau saya bilang kamu harus perform, ya kamu harus perform.
Gak bisa seenaknya gitu.
Saya jadi ragu nih kalau madam ini pernah sekolah.
Madam beli ijazah ya?
Kamu berani ngomong gitu sama saya ya?
Ya buktinya madam nggak paham.
Kalau sekolah itu hal yang sangat penting bagi pelajar.
Kamu gak usah ngajarin saya soal itu.
Nah, justru itu.
Kalau madam paham, berarti harusnya madam bisa ngertiin saya.
Status saya ini pelajar.
Jadi saya nggak mungkin dong ninggalin acara sekolah saya.
Ya udah, saya siap-siap dulu ya, Madam.
Aduh, gimana nih?
Mike beneran nekat mau perform lagi.
Kalau sampai nanti Mas Rudi lihat gimana ya?
Tapi biar aja deh si Mike perform malam ini.
Lagian Michelle juga belum jelas mau datang apa enggak malam ini ke kafe.
Yang penting kafeku bisa rame, bisa banyak yang datang.
Dan yang terpenting lagi, Mike itu kan gak kugaji, gak kubayar.
Papa punya kabar gembira buat kamu.
Dan Papa yakin kamu pasti senang banget dengan kabar ini.
Kabar apa, Pa?
Papa udah ngomong sama Tante Preti.
Untuk menyingkirkan penyanyi kafe yang namanya Mike itu.
Dan memanggil kembali Michelle untuk perform di kafenya tante kamu.
Sekarang udah percuma, Pa.
Michelle pasti udah gak mau lagi perform di cafe Tante Preti.
Michelle udah tau rahasia aku.
Kalau bosnya dipanggil Madam Pretty itu, ternyata ada tante aku.
Dan dia juga udah tahu kalau aku yang ngatur semuanya.
Sampai dia bisa nyanyi di kafe.
Panjang ceritanya, Pa.
Yaudah, aku mau istirahat dulu ya.